Tiara, kenapa kamu? Ada apa, Tiara? Tiara! Tiara, ambil obat tidur. Jangan-jangan dia

Jadi kamu tenang aja. Aku cek anak-anak.
Tadi aku lihat wajah Afif seperti sedih, terluka.
Mungkin Afif sekarang merasakan sakitnya terpisah dengan anak.
Kami berdua menginginkan anak ini.
Aku nggak mau menyerahkan bayi ini.
Tapi dia juga gak akan berhenti untuk mengambilnya.
Kita sama-sama dipermainkan oleh nasib. Baik.
Aku akan batalkan pertunangan aku sama Tiara. Sekarang kamu
Antar aku ke rumahnya Tiara. Aku ingin bicara sama dia.
Tega kamu mau melakukan itu sama aku.
Aku tetap harus menikah sama kamu.
Kamu bilang aja sama dia.
Biar kita nggak usah ke rumahnya.
Hal seperti ini harus aku bicarakan langsung sama dia.
Bentar lagi kita sampai.
Aku gak usah bicara sama dia sekarang.
Kalau gitu kamu sekarang bilang sama dia kalau kita mau ke rumahnya.
Gak usah, Gavin.
Kamu ini apa-apaan sih?
Teleponnya udah aku angkat.
Afif, aku sangat mencintai kamu, Afif.
Aku tahu kamu belum mencintai aku, tapi.
Tapi aku mohon berbohonglah.
Tiara, Tiara, Tiara.
Kamu dengar dulu.
Yang jadi permasalahan di sini.
Kamu itu adalah orang baik, Afif.
Tapi kamu lemah.
Aku benar-benar mencintai kamu apa adanya, Viv.
Tapi kamu ingat satu hal, Afif.
Aku mencintai kamu melebihi Bella cinta kamu, Afif.
Bella masih bisa hidup tanpamu.
Aku gak bisa hidup tanpamu, Afif.
Mati untukmu, Afif.
Aku tahu sekarang kamu lagi mau ke rumah aku.
Tapi sebaiknya jangan.
Aku akan merelakanmu kembali ke Bella.
Selamat tinggal, Afif.
Cepat ngebut. Kita ke rumahnya Tiara, cepat ngebut.
Udah gak usah banyak bicara, ngebut aja cepetan.
Ini nggak boleh terjadi.
Ini nggak boleh terjadi.
Tiara akan baik-baik aja.
Tapi dari mana dia tahu kalau kita mau ke rumahnya?
Ya.
Kenapa kamu?
ada apa tiara tiara
Jangan-jangan dia mau.
Tiara, Tiara, jangan Tiara.
Semoga Tiara tidak melakukan hal-hal bodoh.
Bilang aku licik. Kamu nggak inget siapa yang
Juga yang menculik Syifa. Itu kamu, Gavin.
Itu semua gara-gara siapa? Gara-gara bujukan kamu dan mama kamu, Cynthia.
Tiara, Tiara, buka Tiara. Tiara.
Jangan lakukan itu, Tiara. Buka, Tiara.
Ada apa, dokter?
Tiara bawa banyak pil tidur. Saya khawatir dia bunuh diri.
Tiara, buka Tiara. Buka Tiara.
Tiga. Ah! Ah!
Tiara, bangun Tiara. Tiara.
Tiara, kamu sadar, Tiara.
Kita harus pompa pil yang ada dalam perutnya agar bisa keluar.
Ayo, kita bawa ke rumah sakit.
Ini momen yang tepat.
ayo siapkan pelirukan pasar mengawal tamu arrogant
tidak tetap tidak lupa untuk mensyarikannya
Nak, bobo nak.
Cynthia WA.
Tapi dia kirim foto.
Afif bener-bener udah ngelupain aku.
Sebentar ya, Nak ya.
Sudah waktunya kita melupakan masa lalu, Reno.
Saatnya aku melupakan Afif.